Keberanian melakukan inovasi menjadi kunci utama keberadaan lembaga penyiaran publik radio dan TV lokal untuk terus eksis menghadapi era teknologi digital.
Tak sedikit radio dan TV lokal yang akhirnya harus menyerah dan tutup meski mendapat anggaran dari pemerintah daerah.
Kemajuan media sosial bersama dengan teknologi digital membuat Lembaga Penyiaran Publik atau LPP Radio dan Televisi harus berani melakukan inovasi dengan mengubah konsep.
Demikian pula dengan lembaga penyiaran publik lokal, yakni radio dan televisi daerah yang kebanyakan dimiliki oleh pemerintah daerah, baik provinsi maupun kabupaten kota.
Ketua Umum Persatuan Radio dan Televisi Publik Daerah Seluruh Indonesia atau Persada Ide, Ganjar Pranowo.
Pranowo berharap para pelaku penyiaran radio dan televisi lokal daerah dapat beradaptasi dengan era kekinian.
Ganjar yang juga Gubernur Jawa Tengah ini menyebut unsur pembaruan yang harus dilakukan di antaranya adalah perubahan konten, jenis program, hingga penyertaan platform digital menjadi jurus utama lembaga penyiaran radio dan televisi lokal dapat terus eksis.
Sebaliknya, bila tidak beradaptasi dengan era kekinian, tidak sedikit lembaga penyiaran radio dan TV lokal daerah.
Akan tutup meski selama ini mendapat suntikan dana anggaran dari pemerintah daerah.
Sebenarnya kan yang dibutuhkan adalah dukungan dari Pemda, sehingga manajerialnya dilatih. Biasanya kalau ini punya daerah itu dukungan anggaran gitu ya, terus kemudian dukungan SDM.
Kalau semuanya sudah, maka terakhir adalah konten apa yang diberikan.
Dan kontennya banyak yang sifatnya apa nih ya, publik kalau melihat radio pemerintah kayak gitu aja ya.
Ini perlu kemudian lebih ngepop istilah saya, lebih bisa diterima oleh khalayak ramai dan generasi yang kekinian.
Maka idenya dari kawan-kawan di musyawarah ini ya radionya mesti kekinian gitu.
Kekhawatiran atas eksistensi radio dan TV lokal daerah ini pun menjadi pembahasan utama acara Musyawarah Kerja Nasional.
Lembaga Penyiaran Publik Lokal Radio dan TV Daerah Seluruh Indonesia atau Persada Ide.
Yang digelar di kawasan wisata Bandungan, Kabupaten Semarang, Selasa 18 Oktober 2022.
Di wilayah luar Pulau Jawa, media radio menjadi sarana komunikasi publik yang masih eksis bagi masyarakat yang banyak tinggal di pelosok dan pedalaman.
Kondisi ini pun memaksa pihak pemerintah daerah untuk tetap mempertahankan keberadaan radio milik pemerintah dengan terus menopang anggaran operasionalnya.
Dan ada informasi apa-apa tentang pembangunan kemasyarakatan itu lewat Radio Suara Kabupaten Kupang.
Sangat efektif ya.
Dan pemerintah sangat mendukung karena kami OPD sendiri tidak di bawah Kominfo.
OPD sendiri, sehingga pemerintah juga memberikan support dana yang cukup buat penyiaran radio.
Masuknya Pak Ganjar ini, alhamdulillah radio diarahkan untuk ke konvergensi media.
Jadi radio bukan hanya
Bisa didengar, tapi dengan ajakan Pak Ganjar itu radio bisa dilihat seperti layaknya media sosial.
Anda bisa melihat penyiarnya sedang beraksi, Anda bisa melihat informasi-informasi diputar secara audiovisual.
Media sosial membawa pengaruh yang luar biasa bagi dunia informasi dan komunikasi.
Dampaknya, mereka pelaku radio dan TV yang tidak berinovasi sudah pasti akan tersisih.
Dan mati dengan sendirinya.